Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto, Presiden PKS Sohibul Iman,
Serta Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Bersepeda bersama sepanjang Jalan Ragunan hingga TB Simatupang.
Kegiatan bersepeda ini dianggap sebagai simbol koalisi yang kokoh antara Gerindra dan juga PKS.
Kegiatan gowes bersama yang dilakukan Partai Gerindra dan PKS ini
Dilakukan dalam rangka memperingati hari ulang tahun PKS yang ke-20.
Titik start dimulai dari kantor DPP Gerindra kawasan Ragunan.
Dan berakhir di DPP PKS di kawasan TB Simatupang.
Dalam acara goes bersama ini, Presiden PKS Sohibul Iman.
Ditemani Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Serta sejumlah pengurus kedua parpol.
Usai bersepeda, Prabowo.
Menyampaikan pidato sambutan dan memuji kesetiaan PKS.
Yang sudah teruji sejak Pilkada DKI Jakarta lalu.
Tadi saya dijemput di markas besar Gerindra.
Diperintahkan memakai sepeda.
Jadi yang hanya bisa merintah saya nggak banyak.
Ternyata Ketua Majelis Syuro dan Presiden PKS.
Bisa memerintahkan Prabowo Subianto.
Seharusnya Pak, hari ini saya ke rumah sakit.
Sudah ada janji lama untuk operasi cabut gigi.
Tadi udah sakit gigi berapa hari.
Dokter gigi saya bilang harus cabut.
Kemudian kalau tidak hari Jumat.
Hari Sabtu, nggak tahu Kamis malam dapat perintah dari PKS.
Sementara itu, PKS berjanji untuk setia pada rekan koalisinya.
Dalam menghadapi Pilpres 2019 mendatang.
PKS yakin, walau sejumlah partai politik
Mengajukan nama lain sebagai calon pendamping Prabowo.

Dalam politik itu nggak ada mutlak-mutlakan, tapi yang
Kami berjuang pada kloter.
Yaitu kami menjadi calon wakil presiden, itu saja.
Rencananya kegiatan bersepeda ini akan kembali diadakan.
Oleh Koordinator Pemenangan Pilpres Gerindra, Sandiaga Uno.
Dalam rangka safari politik Partai Gerindra menuju Pilpres mendatang.